Kita akan kembali mengupdate bagaimana proses evakuasi Kapolda Jambi dan juga rombongannya yang
Dan kita telah tersambung dengan Danyon 462 Kopasgat Letkol Pas Muhammad Junaidi.
Selamat malam, Pak Junaidi.
Selamat malam, Mas.
Ya, sebelumnya kami ucapkan selamat karena telah berhasil mengevakuasi Kapolda Jambi beserta dengan 7 orang lainnya.
Tapi kami ingin tahu melihat dari gambar yang sudah beredar luas.
Posisi dan lokasi dari helikopter mendarat darurat itu tertutup oleh lebatnya hutan.
Kemudian juga cuaca yang tidak mendukung.
Bagaimana sebenarnya tadi proses evakuasi berlangsung?
Oke, baik Mas, terima kasih. Selamat malam.
Kami akan menyampaikan sedikit cerita mengenai proses evakuasi tadi.
Yang di mana kita mulai dari hari Senin kemarin.
Sudah insert kedudukan sana.
Tapi karena cuaca yang tidak memungkinkan.
Sehingga untuk proses rescue menggunakan media udara tidak dapat dilaksanakan.
Mengingat jarak dia untuk ditempuh ke sana cukup jauh.
Medannya cukup berat.
Dan yang kami dapatkan info.
Yang untuk proses pergeseran jalan darat itu membutuhkan waktu kurang lebih satu hari satu malam.
Sehingga untuk objek yang terjadi kecelakaan di sana itu tidak dapat dilaksanakan evakuasi.
Pilihan satu-satunya yaitu hanya dapat dilakukan melalui evakuasi udara. Demikian.
Sejak awal kan sudah beberapa kali ada helikopter yang mendatangi lokasi.
Kemudian memberikan bantuan dan sebagainya.
Mungkin bisa dilihatkan, dipetakan begitu bagaimana nanti akan proses evakuasi akan berlangsung.
Apakah juga sempat disebutkan oleh Kapolri bahwa akan melakukan modifikasi cuaca?
Kabut menutupi lokasi atau TKP tempat Kapolda ditemukan.
Apakah tadi juga sempat dilakukan modifikasi cuaca untuk proses evakuasi?
Untuk proses tadi emang tidak ada kegiatan untuk modifikasi cuaca.
Karena dari pagi tadi kita masuk, kebetulan posisi kami yang sudah mendekati ke sasaran.
yang kurang lebih 15 km.
Kalau kita tarik garis lurus dari map ya, 15 km.
Itu cuaca dari pagi tertutup, disambut siang hari sampai menjelang sore terjadi hujan yang cukup deras.
Sehingga kita tim SAR baik dari kepolisian, dari Sarnas maupun dari TNI AU sendiri.
Itu tidak dapat memasuki kedudukan di sana.
Tetapi karena mengingat situasi tadi yang sudah cukup lama terjadi kejadian dengan adanya insiden.
Dengan posisi luka dan sudah 2 hari di dalam hutan.
Sehingga tadi kita terus mengupayakan untuk melihat titik evakuasi apakah dapat dilaksanakan atau tidak.
Dan alhamdulillah sore tadi Bapak Kapolda berhasil kita laksanakan evakuasi melalui proses hoist tadi.
Tadi kalau melihat dari gambar begitu kita juga deg-degan melihatnya karena ketika sedang diangkat proses evakuasi.
Berputar di udara itu apakah memang dikarenakan faktor dari angin atau memang
Cuaca atau memang ada faktor lainnya? Oke, baik.
Kami akan sampaikan. Kalau proses hoist.

Terjadi perputaran. Perputaran itu kan banyak penyebabnya, di antaranya karena adanya wash dari helikopter tersebut.
Yang kedua, jika posisi objek yang kita evakuasi itu dalam kondisi normal saja, itu pasti terjadi perputaran.
Apalagi dengan kondisi objek yang kita evakuasi dalam hal ini Bapak Kapolda terjadi patah fraktur di tangan kanan.
Ataupun di punggung sehingga beliau tidak bisa duduk apalagi berdiri gitu kan.
Sehingga hanya posisi rebahan, posisi beliau tidak bisa kita setting sesuai dengan harapan di alat evakuasi tersebut.
Di drag bar itu mengakibatkan posisi drag bar tersebut tidak akan simetris, tidak akan balance.
Sehingga begitu terjadi wash dari helikopter tersebut, otomatis akan terjadi perputaran.
Tetapi hal itu sudah kita antisipasi dengan menambahkan begitu banyaknya perlengkapan safety.
Baik untuk yang rescuer sendiri.
Maupun objek yang kita laksanakan evakuasi.
Sehingga apabila hal itu terjadi, tetapi kita pastikan objek dalam tetap kondisi aman.
Itu artinya ada perbedaan ya ketika menangani Pak Kapolda yang memang butuh penanganan khusus.
Karena patah bagian lengan kanan dengan korban lainnya begitu yang lukanya mungkin lebih ringan.
Itu ada perbedaan dalam proses evakuasi?
Betul, Mas, betul.
Alat yang kita gunakan juga berbeda, Mas.
Seandainya hanya luka-luka ringan, tidak terjadi patah tulang segala macam.
Itu yang kita cukup menggunakan jangkar saja ataupun kita sistemnya tandem.
Sistemnya tandem itu bisa kita ngangkat kita dengan berpangkuan.
Diikat, dipakai safety, alat safety, udah bisa kita angkut secara normal, secara biasa gitu kan.
Tetapi karena beliau tidak bisa sambil tiduran, kita menggunakan.
Ya, tadi sebelumnya rekan kami Arya Dita Utama di Kota Jambi juga melaporkan bahwa pada pagi hari cuaca di lokasi cerah.
Kemudian siang sempat berawan dan cuaca kembali buruk, kemudian sempat cerah lagi.
Nah, bagaimana dengan tim SAR gabungan ini mencari celah agar bisa segera mengevakuasi para korban?
Dan tidak terkendala dengan cuaca begitu. Bagaimana mencari celahnya?
Oke, jadi gini Mas, situasi di Medan yang kita laksanakan operasi saat tersebut itu.
Emang cukup cukup sangat perubahan cuacanya sangat cepat sekali gitu kan.
Dengan kontur yang agak sedikit ketinggian, bukit-bukit, dan memang benar-benar hutan rapat di situ.
Itu selain karena mungkin mendung, ada juga kabut segala macam.
Itu menjadi kendala faktor dalam pelaksanaan operasi SAR tersebut.
Sehingga tadi dari pagi itu ada beberapa heli dari SAR.
Ataupun dari kepolisian melaksanakan mendekat approach ke sasaran yang titik evakuasi tersebut.
Sambil memantau apakah ada celah atau ada kemungkinan kita dapat melaksanakan operasi SAR tersebut.
Apabila memungkinkan, dengan sesegera mungkin kita harus segera airborne untuk melaksanakan evakuasi tersebut.
Karena waktunya sangat terbatas, sangat terbatas.
Di hari pertama saja heli sempat masuk, tetapi beberapa saat kemudian itu terjadi tertutup lagi.
Sehingga hal ini sangat berisiko bagi tim SAR yang melaksanakan evakuasi.
Karena medannya bukan medan datar, pegunungan, sehingga akan berisiko kepada alutsista yang kita gunakan.
Ini kan seluruh korban sudah berhasil dievakuasi. Bagaimana dengan langkah penyidikan penyebab dari kecelakaan ini?
Helikopter itu akan juga seluruhnya dievakuasi atau bagaimana?
Kalau menyangkut hal tersebut, Mas, mungkin bisa ditanyakan mungkin kepada tim yang lebih lanjut apa.
Apakah dilaksanakan pemeriksaan oleh KNKT ataukah dari pihak kepolisian sendiri, kami kurang mengerti.
Kami di sini hanya melaksanakan tugas untuk melaksanakan evakuasi Bapak Kapolda.
Baik, terima kasih atas waktunya.
Letkol Pas Muhammad Junaidi dan Yon 462 Kopasgat.
Dan sekali lagi terima kasih.
Dan sudah berhasil.
Mengevakuasi seluruh korban dengan selamat.
Baik, terima kasih Mas. Selamat malam.
Hormat bangga, komando.